Inilah wujud bakso lobster yang beberapa waktu terakhir viral di media sosial.
Tak hanya di satu tempat, penampakan seperti lobster bersembunyi di balik bakso ini.
Ditemukan warganet di beberapa lokasi di sekitar Bekasi, Jawa Barat.
Keunikannya kemudian mengundang beragam tanggapan.
Ternyata bakso lobster juga dijumpai di Desa Jiningsari, Kecamatan Genteng, Banyuwangi, Jawa Timur.
Setiap porsi pelanggan disuguhkan dengan dua bakso besar yang terbuat dari daging sapi.
Yang dicampur dengan daging lobster dan gurita.
Serta diberi tambahan topping lobster yang dituang dalam satu mangkok.
Di dalam baksonya terlihat cuilan daging gurita dan lobster yang terpotong kecil-kecil.
Meski belum lama dibuka, bakso lobster ini sudah memiliki
harga seporsi bakso seafood ini bervariasi mulai rp enam belas hingga rp tiga puluh tiga
Bakso, ternyata bisa. Harga seporsi bakso seafood ini bervariasi, mulai Rp16.000 hingga Rp33.000. Bakso unik lainnya adalah bakso kelapa muda yang menjadi menu andalan kedai di Jalan Cisadane, Kota Blitar.
Ya, bakso ini memang disajikan dalam kelapa muda yang telah diambil airnya.
Sehingga kuahnya dan isian baksonya bercampur dengan daging kelapa muda.
Sementara air kelapa mudanya disajikan kepada pelanggan untuk minuman.
Pengunjung.
Mengaku mendapatkan sensasi berbeda kala menikmati bakso di dalam batok kelapa muda.
Pemilik kedai Jumadi mengaku.
Idenya membuat bakso kelapa muda ini karena ingin menciptakan menu kuliner yang berbeda di Kota Blitar.
Bahan baku kelapa muda sangat mudah didapat, serta banyak manfaat.
dan bakso kelapa muda ini juga sangat mudah didapat

Bakso kelapa muda ini masih langka dan unik ya.
Dan bukan itu saja.
Bakso kelapa ini kan mengandung khasiat banyak.
Di antaranya apa?
Di antaranya untuk kesehatan dan airnya untuk kecantikan juga.
Bakso kelapa muda Blitar ini dibanderol dengan harga
Menyantap kelezatannya akan lebih mantap jika dipadukan dengan air kelapa sebagai minumannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.